Ya, pertumbuhan ekonomi Indonesia di kuartal keempat 2020 ini dilaporkan minus 2,07%.
Ini sesuai atau bisa diprediksi banyak orang ya.
Dan hal ini menggambarkan seberapa jauh sebenarnya kontraksi ekonomi Indonesia yang terjadi akibat pandemi COVID-19.
Setelah sempat mengalami resesi, pertumbuhan ekonomi Indonesia ini diharapkan bisa membaik di kuartal keempat 2022.
Dan didorong oleh stimulus ekonomi pemerintah sehingga bisa mendorong konsumsi masyarakat.
Namun sayangnya, ekonomi kita kembali kontraksi dan mencatatkan pelemahan ekonomi terendah sejak krisis ekonomi 19.
Lalu sejauh mana?
Potret ekonomi Indonesia di 2020. Kami ulas untuk Anda pagi hari ini.
Ya, ini sebelumnya kita tahu sebelum pemerintah merilis kinerja PDB Indonesia pada tahun 2020.
Ini Badan Pusat Statistik atau BPS juga telah merilis data perekonomian Indonesia.
Dan berikut ini kita lihat datanya.
Seperti apa saja? Yang di antaranya pertama adalah inflasi.
Jadi tahun ini lebih rendah inflasinya. Ini artinya pergerakan ekonomi kita di tahun ini melambat.
Kemudian selain data inflasi kita lihat juga.
Realisasi APBN di triwulan keempat 2020 yang berada di kisaran Rp732,4 triliun.
Atau ini sebenarnya naik ya, belanja pemerintah ini naik dari tahun sebelumnya di tahun 2019.
Ini hanya berkisar di 704 triliun saja.
ini di topang
Ini ditopang dari penanaman modal asing dan juga penanaman modal dari dalam negeri.
Yang memang sebelumnya dilaporkan pemerintah ini angkanya cukup baik di tahun 2020 meskipun perekonomian kita melambat.
Kemudian untuk wisatawan mancanegara, angkanya juga turun drastis.
Ini yang paling terpukul tentunya sektor pariwisata yang dilaporkan angkanya turun.
Ini juga memang dipengaruhi karena adanya pembatasan.
Kunjungan dari atau dan juga pembatasan penerbangan di Indonesia terhadap para turis asing yang memang angka virus corona ini masih tinggi di Indonesia.
Kemudian kita lihat data berikutnya, ini memang bagaimanakah tren pertumbuhan ekonomi Indonesia selama 7 tahun terakhir.
Kecuali memang di tahun 2015 sempat ya bergeser, sempat turun sedikit.
Dan juga hal ini diakibatkan oleh melemahnya 10 sektor industri.
Dan ini menjadi kontraksi ekonomi ketiga kalinya sepanjang 2020.
Ini artinya hantu resesi masih akan membayangi Indonesia di kuartal 1 tahun 2021 ini.
Dan ini adalah.
Catatan pertumbuhan ekonomi Indonesia terburuk sejak masa krisis moneter yang menimpa Indonesia tahun 19.
Yang pada tahun ini diakibatkan oleh pandemi COVID-19.
Kita ke slide berikutnya.
Ini adalah kontribusi wilayah terhadap PDB Indonesia.
Di mana secara spasial Pulau Jawa dan Sumatera ini masih memiliki kontribusi terbesar untuk PDB Indonesia.

Ini pun juga melambat sebenarnya.
Kemudian Bali juga yang salah satu daerah yang mengandalkan industri pariwisata.
Yang kita tahu terkena dampak cukup besar.
Tapi memang bicara soal perekonomian Indonesia.
Ini dampak negatif COVID-19 tentunya tidak hanya terjadi di Indonesia.
Tapi juga di seluruh dunia.
Kita tahu mitra dagang Indonesia juga mengalami nasib yang sama akibat pandemi COVID-19.
Kalau secara data kita lihat.
Ini memang hampir semua angka.
Negatif kecuali ya kita.
Kita lihat dulu yang negatif apa saja.
Atau melemah ekonominya.
Namun ada yang menarik.
Ini ada dua negara yang bisa dikatakan kebal resesi.
Selama virus corona juga mereka masih tetap mencatatkan pertumbuhan ekonomi yang negatif.
Yang pertama sudah pasti Tiongkok.
Tiongkok mencatatkan pertumbuhan ekonomi cukup tinggi.
Kemudian juga yang menarik adalah Vietnam.
Negara tetangga kita yang dulu banyak belajar sama Indonesia.
Ini sepanjang tahun lalu bisa mencatatkan pertumbuhan ekonomi yang cukup fantastis ya.
Dan tentunya ini juga bisa dibilang.
Bukan, tentunya bukan target yang sangat tidak bisa diwujudkan oleh Vietnam.
Karena Vietnam sendiri kita tahu ini sudah berhasil mengendalikan pandemi virus COVID-19.
Kemudian juga pemerintahnya fokus kepada ekspor yang difasilitasi oleh pemerintah dan juga manufaktur.
yang ini akhirnya mereka juga kuncinya adalah mengendalikan covid sembilan belas
yang ini akhirnya mereka juga kuncinya adalah mengendalikan covid sembilan belas
Yang akhirnya ekonomi mereka pun bisa terkendali.
Dan tentunya juga kita semua harus optimistis bahwa ekonomi Indonesia di tahun 2021 ini bisa positif.
Dan tentunya ini mencontoh dengan Vietnam dan juga Tiongkok yang berhasil mengendalikan COVID-19.
Berhasil mengendalikan pandemi dan juga berhasil mengendalikan ekonomi.
Tentu kita harus support dan juga kita tunggu langkah-langkah dari pemerintah, tentunya langkah yang
Cepat dan juga tepat untuk mengendalikan COVID-19.
Dan juga nantinya akan mengendalikan ekonomi di Indonesia tahun 2021.